Komisi Pemberantasan Korupsi telah menahan 41 anggota DPRD Kota Malang, Jawa Timur.
Atas kasus dugaan suap pembahasan APBD perubahan 2000.
Atas kasus ini, Partai PDIP dan Golkar terpaksa mengambil langkah tegas.
Termasuk pemecatan para kadernya yang terlibat.
Setelah 41 anggota DPRD Kota Malang ditetapkan sebagai tersangka KPK.
Sejumlah partai langsung melakukan tindakan.
Tak terkecuali Dewan Pimpinan Pusat Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Sejumlah tindakan tegas langsung dilakukan termasuk pemberhentian dari jabatan.
Hingga Selasa siang, pengurus DPC PDIP Malang pun sudah melanjutkan berkas PAW.
Ke Sekretariat DPRD Kota Malang.
Sementara untuk status keanggotaan kader masih menunggu status hukum berkekuatan hukum tetap.
Dan untuk tersangka yang juga masuk dalam daftar caleg sementara pilihan langsung 2019.
PDIP juga merekomendasikan penggantian.
Terkait dengan khusus kasus Malang, Ibu Ketua Umum tegas menyampaikan.
Sampaikan dan akhirnya DPP mengeluarkan instruksi. Pertama, untuk segera melakukan pergantian antar waktu.
Dan alhamdulillah saya dengar sudah sampai di Dewan Pimpinan Cabang PDI Perjuangan Malang.
Yang kedua, kalau kemudian di antara mereka pun masih tercatat sebagai DCS.
Kita juga menginstruksikan untuk segera melakukan pergantian.
Mumpung belum ditetapkan sebagai DCT.
Sejumlah kader Partai Golkar yang terlibat tindak pidana korupsi di Malang juga dipastikan akan dipecat dari DPP Partai Golkar.
Hal ini disampaikan langsung oleh Agung Laksono sebagai Ketua Dewan Pakar Partai Golkar.
Setelah melakukan rapat pleno di kawasan Selipi, Jakarta Barat pada Selasa 4 September lalu.
Agar tidak terjadi hal serupa di DPRD lain, Agung meminta dan menyarankan dalam bimbingan teknis calon anggota Badan Legislatif.
Pada masa mendatang ada upaya pencegahan dari Partai Golkar.
Itu kayak korupsi berjamaah begitu banyak ya, sampai disebut lumpuh. Sebenarnya tidak lumpuh.
Ada PAW, segera bisa dilakukan PAW.
45 ada.

Tapi ini pelajaran bagi DPRD DPRD yang lain.
Pertama dalam bimbingan teknis itu agar dimasukkanlah upaya-upaya pencegahan.
Anggota dewan dari Golkar yang kena nanti akan ada sanksi. Ya, kalau
Itu harus diberhentikan.
Nanti suara terbanyak kedua akan menjadi PLW.
Kini hanya tersisa 5 anggota DPRD Kota Malang pasca sebagian besar rekan mereka terseret kasus suap.
Kasus ini jelas merupakan pukulan berat bagi Kota Malang dan partai yang terlibat.